Selain memastikan semua hewan kurban yang dijual di Surabaya dalam kondisi sehat atau terbebas dari penyakit.
Pemerintah kota Surabaya juga was-was dengan limbah hewan kurban.
Limbah ini berupa kotoran isi perut dan darah.
Seringkali limbah ini dibuang begitu saja di saluran air di permukiman hingga ke sungai.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup atau DLH Kota Surabaya, Agus Hebi Djuniantoro mengaku.
Sudah mengeluarkan surat edaran untuk mengontrol pembuangan limbah hewan kurban.
Yang pertama, itu juga akan menjadi beban sungai.
Dalam hal ini sampah yang ada di sungai akan terbebani.
Kemudian yang kedua, kita kan nggak tahu itu hewannya sakit atau tidak.
Kan bisa menulari dan sebagainya kalau misalnya di sungai.
Karena sungai itu pun kalau di Surabaya digunakan sebagai bahan baku PDAM.
Agus menegaskan, baik masyarakat maupun lembaga dan masjid disarankan memotong hewan kurban di rumah potong hewan atau RPH.
Kalaupun tidak, mereka diminta untuk membuang limbah di tempat pembuangan sampah sementara atau TPS terdekat.
Nantinya, petugas DLH akan membuang limbah tersebut di lokasi yang sudah disediakan.
Untuk memaksimalkan kebijakan ini, Rumah Potong Hewan atau RPH Pegirian merangkul Dewan Masjid Indonesia atau DMI Kota Surabaya.
Selain lebih bersih, hal ini juga dilakukan untuk mengurangi potensi konflik terkait limbah.
Sebaiknya memang motongnya di RPH, biar tidak merepotkan dan kami sudah tinggal mengirim daging yang sudah siap didistribusikan kepada masyarakat.
Ini meminimalisir limbah maupun darah maupun hal kotoran-kotoran yang mungkin bisa mencemari warga sekitarnya. Sebagai gambaran, satu ekor sapi dengan bobot 400 kg menghasilkan 5 kg limbah. Artinya, untuk 1.000 ekor sapi yang dipotong, limbah yang dihasilkan mencapai 5 ton. Kita juga men-trigger, memberikan stimulan melalui kerjasama dengan RPH, yaitu kita berikan voucher. Sehingga diharapkan takmir itu agak sedikit bersemangat kalau memotongkan atau membeli korban di RPH. Tahun ini, diprediksi hewan kurban yang dipotong di Surabaya meningkat.